Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan Rio Haryanto menjelang lomba GP China,
Kita sudah terhubung dengan Alexandra Asma Subrata langsung dari Shanghai.
Selamat pagi, Andra.
Jelang perlombaan apa saja yang dipersiapkan oleh Rio Haryanto?
Ya, selamat pagi Lady dan juga Rian.
Ya, menjelang persiapan Rio Haryanto untuk GP Shanghai kali ini.
Rio Haryanto sudah tiba di Shanghai mulai dari hari Selasa.
Dan dia juga sudah melakukan 3 kali free practice.
Di mana terjadi pada hari Kamis dan hari, maksud saya hari Jumat dan hari Sabtu.
Di mana pada hari Sabtu kemarin praktis ketiga.
Sirkuit Shanghai International diguyur hujan dengan intensitas yang cukup sedang.
Dan pada kualifikasi kemarin hari Sabtu pukul 3 sore waktu Shanghai.
Rio Haryanto menempati posisi ke-20.
Dan untuk persiapan dari tim Manor sendiri.
Tim Manor sudah melakukan uji coba dengan dua pembalapnya.
Dan juga Pascal dengan beberapa ban yang akan dipakai untuk hari ini.
Begitu Lady dan Rian.
Menurut Anda sendiri bagaimana nanti jalannya balapan?
Dan juga sementara menarik ya.
Jika kita lihat persaingan di antara pembalap promosi.
Ada Jean Grosjean di sana.
Bagaimana Anda melihat nanti Rio dapatkah bersaing dengan sejumlah pembalap rookie tersebut?
Menurut saya chances ataupun chances Rio pada balap kali ini.
Rio akan start pada posisi kedua.
Di mana Pascal Wehrlein, rekan satu tim dari Rio yang kemarin pada kualifikasi mengalami
Aksiden ataupun kecelakaan akan start pada posisi ke-25.
Dan yang menariknya adalah Lewis Hamilton, juara dunia 3 kali.
Dan juga juara.

lewis hamilton juara dunia tiga kali dan juga juara gp new zealand high tahun dua ribu lima belas akan start berada di belakang rio dan juga welling
Lewis Hamilton akan start di posisi ke-22.
Dan kemarin saya sempat berbincang bersama Rio.
Rio mengatakan bahwa strategi start di tikungan pertama itu adalah kunci keberhasilannya untuk menyodok ke posisi papan tengah.
Dan juga persaingan Rio dengan rookie-rookie seperti Grosjean dan juga Max Verstappen dan juga Magnussen.
Itu mungkin akan sedikit sulit karena memang Rio terlalu di belakang.
Karena rookie lainnya berada pada posisi tengah.
Ya, Andra, lalu bagaimana tingkat kesulitan trek di Shanghai menurut Anda? Terlebih
Anda tadi juga mengatakan bahwa hujan juga kerap turun di Shanghai saat ini.
Ya, untuk tingkat kesulitan Shanghai sendiri pada hari ini dan pada siang ini.
Pada race akan dilakukan pada jam 2 siang waktu Shanghai.
Kemungkinan tidak akan ada turun hujan, cuaca diperkirakan sekitar 20 hingga 22 derajat Celcius.
Sehingga mungkin bagi tim Manor ataupun Rio akan kesulitan.
Karena kemarin setup dari mobil sudah dibuat untuk setup hujan.
Dan mungkin pada hari ini karena race selama 56 lap di sirkuit Shanghai.
Akan ditempuh dengan cuaca yang tidak hujan ataupun dengan sirkuit yang kering.
Dan juga sirkuit Shanghai sendiri memiliki 16 tikungan atau 16 tikungan dan memiliki dua lintasan panjang.
Yang cukup menguntungkan bagi tim Manor karena tim

Pada saat free practice, tim Manor menghasilkan hasil yang cukup baik. Tetapi pada kualifikasi tim Manor tidak bisa improve atau tidak bisa memperbaiki waktunya dengan
Mungkin pada hari ini, pada siang ini, tim Manor akan memperbaiki pemilihan bannya.
Ya, ketika tidak bisa memperbaiki waktu saat itu, kesulitan apa yang dialami oleh Rio dan tim pada saat sesi kualifikasi kemarin, Andra?
Ya, pada sesi kualifikasi sepertinya tadi yang sudah saya katakan, kesulitan adalah untuk adjustment ataupun pengaturan pada ban sendiri.
Karena pemilihan ban itu juga harus ditentukan atau harus disesuaikan dengan cuaca.
Yang sedang ada pada saat itu.
Dan juga ya seperti dari hari Kamis kemarin ini, cuaca di Shanghai berubah-berubah.
Seperti hari Sabtu hujan dan kembali lagi pada hari Minggu ini akan cerah.
Dan itu buat tim, untuk tim Manor sebagai tim papan bawah itu merupakan suatu kesulitan untuk mereka mengambil keputusan untuk memakai menggunakan ban yang akan dipakai.
Baik, Alexandra Asma Subrata, terima kasih telah berbagi informasi bersama CNN Indonesia Today.
Kita harapkan.
Penampilan Rio Haryanto bisa cukup impresif seperti balapan di GP Bahrain beberapa waktu lalu.
Di mana Rio juga sempat ditakuti sejumlah tim Sauber dan tim-tim papan tengah lainnya.
Selamat bertugas kembali, Andra.